Rombongan anggota BRIMOB dari Batalion B Timika dan BRIMOB Polda Kalimantan Timur yang tergabung dalam tim Satgas Freeport ditembaki kelompok bersenjata di Milepost 61.
Meski tidak ada korban jiwa, seorang polisi terkena serpihan kaca mobil.
Penembakan terhadap rombongan pasukan gabungan Brimob Tim Satgas Amole terjadi setelah melakukan evakuasi korban penembakan terhadap empat mobil trailer yang mengangkut logistik milik Freeport di Mile 60 Jumat siang.
Akibat tembakan itu, Bribda Roni Dwi Kristiawan dari Brimob Polda Kaltim terkena pecahan kaca pada mata sebelah kanan.
Dan selanjutnya korban dibawa ke rumah sakit Tembagapura.
Hingga Jumat malam, tim khusus Brimob masih melakukan pengejaran dan penyisiran di area tersebut.
Peristiwa ini dibenarkan Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Dr. Andes AM Kamal yang dihubungi via telepon.
Sebelumnya pada Jumat pagi, seorang sopir mobil trailer yang sedang melintas mengalami luka.
Serius akibat aksi penembakan yang dilakukan oleh kelompok bersenjata di areal pertambangan milik Freeport di Milepost 60.
Menurut polisi, ada 4 trailer yang terkena tembakan.
Kendaraan tersebut melintas dari Tembagapura menuju kota Timika.
Saat melintas di area tersebut, kendaraan dalam posisi menuruni jalur MP60.
Lalu tiba-tiba ada bunyi tembakan dari arah samping kanan jalan dari kawasan bukit.
Tembakan itu mengenai helm supir dan supir hilang kendali serta jatuh ke jurang.
Sopir berhasil menyelamatkan diri.
Dari 4 sopir yang menjadi korban, satu di antaranya mengalami luka serius dan sudah dibawa ke rumah sakit setempat.